Dalam pidatonya di KTT Luar Biasa OKI di Istanbul, Turki, Presiden Joko Widodo tegas menolak klaim sepihak Amerika Serikat yang menganggap Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Dalam pidato tersebut, Presiden Jokowi memberikan 6 poin usulan terhadap negara-negara anggota OKI.
Yang pertama, Presiden Jokowi mengajak negara anggota OKI untuk mengakui Yerusalem Timur sebagai ibu kota Palestina.
Poin kedua, Presiden mengajak semua negara yang memiliki kedutaan besar di Tel Aviv, Israel untuk tidak mengikuti keputusan Amerika Serikat yang memindahkan kedutaan mereka ke Yerusalem.
Berikutnya, Jokowi mengajak negara anggota OKI untuk menjadi motor penggerak dukungan negara yang belum mengakui kemerdekaan Palestina agar segera dapat melakukannya.
Keempat, dalam pidatonya Presiden Jokowi juga meminta semua negara anggota OKI untuk mengambil langkah diplomatik menentang keputusan kontroversial.
Amerika Serikat tersebut, termasuk kemungkinan meninjau kembali hubungan dengan Israel. Poin kelima, Jokowi mengajak negara anggota meningkatkan bantuan kemanusiaan, peningkatan kapasitas dan kerjasama ekonomi dengan negara Palestina. Dan yang terakhir, Presiden juga berharap OKI mampu menjadi motor bagi gerakan di berbagai forum internasional dan multilateral untuk mendukung Palestina, termasuk di Dewan Keamanan dan Majelis Umum Perserikatan Bangsa-Bangsa.